Gaun yang ini teh bagus ya.
Pasti atuh.
Mahal, Dede cantik.
Kita cari yang sederhana aja ya.
Dede tuh cuma mau ngeliatin kok gaun yang Dede suka.
Yang ini aja.
Wah, itu mah sulit, bro.
Gak bakal dapet.
Bukan begitu, bro, bukan begitu.
Atem nih lagi pulang ke Indonesia.
Bro, udah pokoknya nanti pasti Acing cariin rumahnya.
Jangan khawatirnya, percaya aja sama Aceng ya.
Ya, wah percayalah bro.
Ya udah bro, lagi riuh ini.
Sampai nanti ya bro, assalamualaikum.
Setelah apa yang saya lakukan buat Mamang?
Memang apa yang kamu lakukan untuk saya?
Mang, saya ketemu sama cucu karena saya ingin mencari pendamping buat Mamang.
Bukan untuk diri saya.
Saya sudah mengorbankan waktu dan tenaga saya.
Untuk memikirkan Mang Dasep.
Mang Badrun, dan juga Mamang?
Semua teh orang sudah mendengar apa yang kalian bicarakan, Bagja.
Sudah tidak ada alasan untuk kamu mau bicara apa? Hah?
Pembicaraan itu belum selesai, Mang.
Saya masih mengajak cucu untuk ketemu lagi.
Saya pergi karena ada orang yang mengkhianati saya.
Kamu itu salah, Bagja.
Bukan Ucuy yang mengkhianati kamu teh.
Heh, kamu tahu?
Si Cucu pasti akan cerita sama Edet dan Yayat.
Tapi kamu tidak peduli.
Karena jauh di lubuk hati kamu.
Kamu tidak menyukai cucu.
Kamu menyukai perempuan yang pintar, yang cantik, yang penuh dengan gairah.
Itu yang pernah kamu sampaikan sama Ucuy.
Saya menempuh segala resiko.
Itu demi Mamang.
Kamu ke sana cuma buat diri kamu sendiri.
Apa hebatnya seorang cucu?
Dia hanya calon TKW.
Bukan hal yang besar.
Kenapa setiap orang membicarakan dia?
Seolah-olah dia adalah seorang yang luar biasa.
Ini bukan tentang cucu.
Banyak cara.

grip dia selamat
Ya.
mereka bisa mel tissue
Dalam dulu.
Bu Dokter teh ada di dalam?
Ada di dalam.
Yaudah saya ke dalamnya.
Aceng, kamu ngapain kemari?
Aceng teh menemukan cara untuk mencari Jeniper.
Pak Aceh, silahkan duduk.
Saya sampai lupa.
Kenapa Jennifer mengajak Idoi untuk pergi?
Kalau hanya untuk mengucilkan.
Sendiri setiap hari juga mereka berdua.
Mengucilkan diri di rumah.
Setiap hari juga mereka berdua ada di rumah.
Dan gak ada tamu yang berani datang ke rumahnya mereka.
Bu Dokter Clara nggak berani.
Bu Guru Yola juga gak berani.
Pak Ustadz RW juga gak berani.
Mak juga gak berani ya, Mak.
Akum juga gak berani.
Pebri juga gak berani.
Gak usah semuanya disebut satu-satu atuh, Ceng.
Bisa tolong disuruh diem gak sih?
Dang, dang, dang, dang.
Tolong diam sebentar ya, tolong ya.
Saya lanjutin ya.
Jennifer memaksa Idoi untuk pergi.
Udah dua kali kamu nanya.
Apakah kita semua mengganggu mereka?
Jennifer merasa nyaman bersama Idoi di rumah.
Ini dia kenapa?
Jennifer memaksa Idoi untuk pergi.
Saya sudah memikirkan jawaban ini berhari-hari.
Saya sudah menganalisanya.
Iya mak, sabar mak, sebentar mak.
Jadi kenapa Pak Aceng?
Kita semua udah memaksa Idoi untuk menyuruh Jennifer sekolah.
Terus kenapa, Ceng?
Kita semua udah tahu itu.
Bagaimana caranya kita menemukan Jennifer?
Ke mana pun Jennifer pergi.
Di mana pun Idoyo berada.
Pasti akan masuk sekolah.
Jennifer pasti akan mencari sekolah yang baru.
Nah, sekarang kita tinggal minta bantuan sama Pak Kades.
Kita tunggu aja.
SD mana di Jawa Barat ini yang sudah menerima siswa SD yang bernama Jennifer?
Cerdas kamu, Ceng.
Iya, Pak Aceng.
Cerdas sekali, Pak.
Begini, Bu Yola.
Semua anak-anak yang pernah hilang di Ciraos ini, saya yang nemuin.
Waktu itu Febri anaknya Akum hilang, saya nemuin.
Jennifer sempat hilang, saya nemuin juga.
Sekarang Jeniper juga yang hilang, pasti saya yang nemuin juga.
Edward hilang bertahun-tahun di warnet, kamu gak cari?
Jadi Jennifer juga pernah hilang sebelumnya?
Tapi sempet ketinggalan di tambal ban coba.
Iya sih memang Kang Idoi mungkin lupa, dia pelupa sekali.
Mendingan sekarang kita ke rumah Pak Kades.
mendingan sekarang kita ke rumah pak kades aja